Antum bicara soal beban.
Antum berdua fikir.
Ana tidak punya beban.
Antum dengar ya.
Antum jangan kufur.
Beban ana jauh. Jauh.
Jauh lebih berat.
Daripada beban yang antum berdua pikul.
Ana akan bertanggung jawab.
Dan barang siapa mengajak kepada kesesatan,
Seperti orang yang mengikutinya.
Tanpa mengurangi dosa mereka sedikit pun.
Pahala ini.
Urusan lebih penting daripada ngurusin ini bocah nih, ya, bukannya nggak mau pahala. Jadi bagaimana?
Saya duluan, Bang, Bang. Saya dulu aja, Pak. Insya Allah. Saya aja, Bang Ustadz. Ya. Bang. Setuju? Ya udah, gue bantuin. Ya, oke. Kita bantuin. Alhamdulillah. Ayo.
Bawa barang apaan lah? Kagak. Hah? Bilal ke Sokin kagak ya? Aduh, udah ngomongan lu jangan kayak begitu deh.
Lu kayak pemuda tahun dulu lu. Kesokan kesokin kesokan kesokin. Bilang nggak ada. Yang kagak.
Ada lo tanyain. Ah, ribet lo ah. Bawa barang kagak pe kagak lo. Bram. Bram.
Kita cari. Kita berpencar. Sip. Oke, Bang. Yowes, Bang.
Kalau gitu gue permisi dulu ya. Iya. Guys, yuk, caps.
Gimana keadaan ibu saya? Akan lebih baik jika segera dilakukan tindakan operasi.
Operasi? Iya betul. Saya permisi dulu, Pak.
Ke daerah sini.
Ye, namanya juga.
Mari, Met. Nongolong.
Ada. Nyari tempat.

Kita ikutin, Mut. Udah, ayo. Ayo. Apa ya? Aduh. Mut, ada.
Gua dapet nih bocah.
Kok kita ditinggal, Mut? Mau.
Berarti kita kudu kabur.
Malah cabut bocah itu.
Lo ke sana, lo ke sana. Gua.
Ya. Woi, jangan lari lu.
Mana tuh bocah?
Aman nih kalau gini nih.
Anak kucing mau gocek bapak kucing.
Apa yang lu katanya?
Preman pasar genjing.
Preman Pasar Genjing.
Kalau begitu kita besok ke sana.
Kita ke Pasar Genjing untuk menyelamatkan Bilal.
Antum kenapa berhenti?
Ustadz, ani capek banget sih Bang Ustadz.
Iko indah adil namanya.
Beban kita berat-berat, Bang Ustadz.
bang ustadz juga gak bisa berhenti
Antum bicara soal beban.
Antum berdua pikir.
Ana tidak punya beban.
Gabuk bawa beras.
Tadi ndak bawa apa-apa.
Antum dengar ya.
Antum jangan kufur nikmat.
Beban ana jauh.
Jauh lebih berat daripada beban yang antum berdua pikul.
Ana akan pertanggungjawabkan.
Ini dunia dan akhirat jauh lebih berat daripada beban beras yang antum pikul.
Jauh lebih berat daripada kantong plastik kangkung.
Walaupun 10 kantong plastik.
Waalaikumsalam. Masya Allah, Faruk, Gabuk, Irman ini luar biasa. Terutama Faruk ini. Artinya Faruk sudah menjaga amanat yang
Alhamdulillah. Iya. Umi senang melihat apa yang sudah kamu lakukan, Faruk.
Masya Allah, terima kasih banyak, Umi.
Alafu Umi.
Tapi kalau Ana boleh meminta.
Bahkan boleh memilih.
Ana rasa ilmu yang selama ini ana pelajari, ana punya.
Itu lebih cocok untuk mengajar.
Santri di dalam kelas.
Atau membimbing umat, Umi.
Bukan di dapur.
Ilmu itu bisa didapat di mana saja.
Dan diamalkan di mana saja.
Justru apa yang kamu lakukan saat ini.
Banyak sekali berkah dan pahalanya.
Yang penting cuma satu.
Insya Allah Ustadz Zainal.
Ana ikhlas dunia dan akhirat.
Irman dan Gabuk.
Ada beberapa santri yang belum mendapatkan mentor.
Ada baiknya kalau kamu ikut dengan Ustadz Jainal.
Ke kelasnya Santri Ikhwan.
Ya sudah kalau gitu.
Berasnya bisa dititip ke Faruk.
Sayurnya juga bisa dititip ke Farid.
Nitip sebentar ya, Bang Ustaz.
Tapi bukankah sebaiknya gabuk sama Irman?
Membantu Anda di dapur.
Kalau itu nanti ada Ceu Yoyo.
Dan Mang Kandar yang bisa membantu di dapur.
Mang Kandar cedio ya.
Seorang anda, seorang ustadz besar.
Bawa beras sama kangkung.
Qul innama ana basyarum mithlukum yuha.
Ngintip-ngintip lagi.
Ilahukum ilahu wahid.
Kayaknya ada yang nggak bener nih.
Ada apa, Mon?
Ada orang mencurigakan, Bang.
Bukannya tadi dia ikutan sholat bareng?
Dia itu pandai menggambar situasi.
Sholat juga dijabanin sama mereka pasti.